Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral akan segera memberlakukan satu harga bahan bakar minyak untuk seluruh wilayah Indonesia.
selambat lambatnya pada satu januari dua ribu tujuh belas
Namun, satu harga ini hanya diberlakukan untuk beberapa jenis BBM saja.
Jenis bahan bakar minyak atau BBM yang harga jual ecerannya akan diberlakukan sama untuk seluruh wilayah Indonesia adalah.
Jenis minyak solar 48, minyak tanah, serta jenis BBM khusus penugasan atau JBKP yakni bensin dengan RON 88.
Harga dasar dan harga jual eceran jenis BBM tersebut akan ditetapkan kemudian oleh Menteri ESDM.
Kebijakan BBM satu harga dicanangkan Presiden Joko Widodo pada Oktober 2016 lalu.
Selain itu, kebijakan lainnya adalah pembangunan kilang minyak dalam negeri oleh badan usaha swasta.
Serta harga gas bagi tiga sektor industri.
Itu kita menerbitkan aturan untuk pembangunan kilang minyak atau refinery pengolahan minyak dari minyak mentah ke minyak jadi yang boleh dibangun juga oleh swasta kalau berminat.
Nah, kenapa perlu kilang swasta ini?
Satu, untuk mewujudkan upaya ketahanan energi yang lebih baik di dalam negeri.
Juga mengurangi ketergantungan impor BBM jadi.